Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo melepas keberangkatan pemudik dari Jakarta ke Jawa Tengah di Taman Mini Indonesia Indah Senin pagi.
Lebih dari 9.000 masyarakat mengikuti program mudik gratis dari pemerintah Provinsi Jawa Tengah untuk pulang ke kampung halaman masing-masing.
Keceriaan masyarakat yang telah bersiap membawa sanak keluarganya untuk pulang ke kampung halaman masing-masing menyambut Hari Raya Idul Fitri 1444 Hijriah. Keceriaan mereka disambut meriah oleh riuhnya suara klakson telolet ratusan bis yang saling bersahutan.
Seakan memanggil para pemudik untuk masuk ke dalam bis dan mempersiapkan diri untuk segera berangkat ke seluruh daerah di Jawa Tengah.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo yang turut hadir untuk melepas perjalanan para pemudik menyebut,
Program mudik gratis dari Pemprov Jawa Tengah telah mengantarkan pemudik dari Medan.
Usai memberi sambutan, Ganjar pun menyempatkan diri untuk menyapa langsung dan melambaikan tangan kepada para pemudik.
Sebagai tanda bahwa dirinya mendoakan para pemudik agar sampai ke tujuan dengan selamat.
Dari Jawa Tengah hari ini satu kloter semua berangkat, yang dari Medan.
Sudah diberangkatkan Sumatera Selatan, Lampung.
Sore ini nanti dari Jawa Barat.
Dini hari sampai dengan besok siang ada 3 rangkaian kereta api.
Jadi ini serentak, kapal lautnya sudah datang kemarin.
Cukup banyak sebenarnya kloter-kloter yang berangkat.
Bahkan tadi saya mendapat informasi dari Pak Kapolda.
Dari Mabes Polri juga memberikan bantuan.
Saya tahu banyak kelompok-kelompok masyarakat juga.
Membuat itu rasanya cukup banyak. Ya, ada yang datang.
Biasanya pulangnya tidak serame ini karena biasanya mereka suka pulang sendiri.
Nunggu sawalan dan sebagainya.
Para pemudik pun mengapresiasi program mudik gratis Pemprov Jawa Tengah tahun ini.
Karena akses informasi dan proses pendaftaran yang sangat mudah.
Melalui program ini, dua orang karyawan swasta asal Magelang dan Boyolali yang bekerja di ibu kota
Dapat menemui keluarganya untuk bersama-sama merayakan hari Lebaran.
Alhamdulillah bisa dapat gratis dari Bank Jateng, Gubernur Jawa Tengah. Pak, bentar ya, Pak.
Dari PJT itu kan ada masing-masing punya kabupaten.
Nah, di tiap-tiap kabupaten kan juga punya perkumpulan.
Nah, tentunya dari masing-masing perkumpulan itu sosialisasi kepada masyarakat.
Kan ada perkumpulan tingkat kecamatan, perkumpulan tingkat kelurahan.
Nah, di situ informasi, nah tinggal bagaimana masyarakat di masing-masing grup perkumpulan.

Alhamdulillah dari PJT sosialisasi sudah merata.
Ganjar telah membantu masyarakat, terutama khususnya dari Boyolali.
Meskipun program PJT ya untuk seluruh Jawa Tengah.
Program mudik gratis Pemprov Jawa Tengah ini merupakan kerjasama dari Pemprov Jawa Tengah.
Jasa Raharja, Bank Jawa Tengah, sejumlah perusahaan swasta, dan Paguyuban Jawa Tengah.